Pasca kerusuhan yang terjadi di Makobrimob Kelapa II Depok, Jawa Barat pada Selasa malam, polisi langsung melakukan sejumlah pengamanan.
Ya, seperti diketahui kerusuhan di Rutan Makobrimob melibatkan narapidana teroris dengan petugas rutan.
Pasca kerusuhan yang mengakibatkan sejumlah petugas mengalami luka-luka, pihak Makobrimob Kelapa II Depok menutup jalan di depan gerbang utama.
Polisi menambah pengamanan dengan menggandakan jumlah petugas yang berjaga dan memasang kawat berduri di pintu masuk sekitar pukul 1 dini hari tadi.
Sementara untuk memblokir jalan, polisi memarkir mobil patwal agar tak ada kendaraan yang melintas di kawasan Makobrimob.
Polisi juga meminta warga untuk tidak mendekati kawasan Mako dari jarak aman sekitar 200 meter dari gerbang utama Mako Brimob.
Sebelumnya kerusuhan terjadi di blok narapidana teroris Makobrimob, korban terluka dari pihak teroris dan Densus 88.
Kami menghimbau kepada seluruh masyarakat agar tetap tenang, tidak terhasut dengan.
Semua informasi yang ada di media sosial ya, yang sudah beredar.
Saat ini situasi masih dapat dikendalikan.
Sementara itu, Karopenmas Polri Brigjen M. Iqbal menyatakan pihaknya masih terus menyelidiki penyebab pasti kerusuhan di Makobrimob pada Selasa malam.
Karopenmas Polri juga mengonfirmasi tidak ada korban meninggal dalam insiden ini.
Ya, keribut dengan beberapa petugas.
Saat ini kami sedang melakukan tindakan-tindakan kepolisian, baik soft approach maupun tindakan-tindakan lain.
Saya tidak bisa terlalu detail saat ini menyampaikan insiden ini terjadi kapan, beberapa orang yang sudah terluka, dan lain-lain.
Tetapi saat ini tidak ada yang meninggal dunia.
Belum ada, saya belum bisa menyampaikan pemicunya.
Sementara itu, Ahmad Mihdan selaku koordinator tim pengacara Muslim yang kerap mengawal proses hukum kasus terorisme juga telah mengambil tindakan.
Mihdan mengatakan telah mengutus perwakilan timnya untuk mencari informasi tentang kerusuhan di Makobrimob.
Dan bertepatan dengan jadwal sidang dari napi yang ditahan di sana.
Menurut pengakuannya, Michdan mengaku mendapat informasi kerusuhan dari
Pihak yang berada di dalam rutan.
Berdasarkan informasi yang dihimpun cnnindonesia.com,
Napi kasus terorisme memicu keributan dengan berusaha merebut senjata anggota Densus 88.
Beberapa orang dikabarkan terluka akibat kejadian tersebut.